Halo, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Update.
Berbagai produk inovatif karya mahasiswa.
Dipamerkan dalam peringatan Hari Jadi ITS ke-58 Sabtu pagi.
Salah satu produk adalah Sifars.
Sebuah sistem yang mampu mendeteksi wajah.
Dan menjelaskan identitas seseorang.
Dari kamera pengawas CCTV.
Memiliki kemampuan mendeteksi wajah seseorang.
Dari kamera pengawas CCTV.
Cara kerjanya adalah mengambil foto orang.
Yang ingin dikenali dari video CCTV atau foto identitas.
Data gambar akan dianalisa oleh server.
Lalu dideteksi dengan teknologi.
Aplikasi ini bisa diakses menggunakan internet.
Dan berjalan secara real time.
Sistem ini dikembangkan oleh dosen dan mahasiswa.
Dari Departemen Teknik Komputer ITS.
Sistem ini diyakini bisa membantu pihak pemerintah.
Atau kepolisian dalam mencari data masyarakat.
Melalui deteksi wajah.
Namun sistem ini punya kendala.
Keputusannya adalah bagaimana kita membangun.
Dataset sendiri untuk fitur wajah orang Indonesia.
Karena kebanyakan dataset yang ada di luar itu dataset.

data set untuk non asia
Jadi Eropa, Amerika seperti itu.
Jadi kesulitannya adalah bagaimana kita membuat data.
Untuk belajar sistemnya.
Ke depan, sistem ini diharapkan bisa dikembangkan bersama.
Dengan pemerintah atau pihak kepolisian.
Kemudian kita harus memakai data primer.
Misalkan untuk penduduk itu kan ada KTP.
Mau nggak mau kalau mau detail kita harus pakai KTP.
Yang berhak kan pemerintah dalam hal ini.
Selain itu mungkin di sini kan belum umum ya.
Dikenali lewat wajah pakai kamera.
Itu mungkin perlu macam peraturan yang mendukung kita.
Agar bisa akses hak kamera di publik itu.
Selain Sifars, beragam produk inovatif lainnya.
Juga ikut dipamerkan dalam peringatan Hari Jadi ITS ke-50.
Seperti desain moda transportasi pengiriman paket,
Pendakian, mobil unit satelit news gathering,
Mobil sapu angin, dan produk inovatif lain.
Ardia Putri, Surabaya. Dan demikian CNN Indonesia Update kali.